Soal dompet aku gimana?
Kayaknya Johnny nggak bisa bantu nemuin dompet kamu.
Iya, ini bukan kebetulan.
Mulai dari Undang datang, terus saya rekrut, terus masalah muncul di pasar.
Kemot yang jadi pengkhianat, terus masalah muncul di terminal.
Sampai ada perempuan tiba-tiba muncul di sini, terus Kang Pipit jadi kehilangan fokus sama kerjaan.
Kamu jahit sendiri?
Enggak, aku cuma milih sama beli bahannya. Yang ngejahitnya ibu aku.
Kamu rajin juga kuliah sambil jualan kerudung.
Sambil menyelam minum air, sambil kuliah ngumpulin uang buat beli mobil.
Emangnya jualan kerudung untungnya banyak?
Gak juga sih, cuma 15 ribu.
Harus berapa tahun jualannya supaya bisa beli mobil?
Setahun juga bisa.
Kalau kejualnya 10.000 kerudung.
lima belas ribu mungkin
isinya sedang merumpot
jadi kau sudah ambil
Mau ke mana? Ada perlu? Udah ngurus mereknya?
Lagi diproses dulu, harus nunggu.
Saya mampir ke terminal.
Anak buahnya juga.
Saya tadi ketemu Dik Dik.
Di pasar, di terminal.
Akang sakit perut.
Teh, ini minumnya.
Di sini aja, Teh.
Enakan di sini.
Besok ke pasar beli tape singkong.
Gula merah sama kelapa.
Kalau kelapa sama gula merah.
Mah kayaknya ada.
Imas belum pernah lihat.
Adanya di mana?
Taunya di daerah Paster.
Iya, nanti Mas tanya-tanya aja tuh.
Sama penjual di pasar.
Teteh mau bikin colenak.
Gak apa-apa, Teh.
Akang tadi sakit kepala.
Udah lama gak panas-panasan.
Tadi Akang setengah hari panas-panasan di jalur bis.
Kata tukang parkir.
Obat yang manjur buat sakit kepala.
Terus tadi Akang sebelum pulang.
Panas sama pedes.
Sambalnya 5 sendok.
Iya, tapi aku jadi sakit perut.
Kalau sakit perut obatnya apa?
Bener, kamu gak sakit?
Atau lagi ada masalah?
Tapi Kang Mus jangan sampai tahu.
Sekarang saya sudah tahu sebenarnya ada apa.
Tapi kenapa saya tahunya dari kamu?
Bukan dari dik dik.
Kenapa mereka nggak pernah cerita ke saya?
Saya bukan pemimpin mereka lagi.
Soal dompet aku gimana?
Kayaknya Johnny nggak bisa bantu nemuin dompet kamu.
Ini bukan kebetulan.
Mulai dari Unang datang.
Terus saya rekrut.
Terus masalah muncul di pasar.
Kemot yang jadi pengkhianat.
Terus masalah muncul di terminal.
Sampai ada perempuan tiba-tiba muncul di sini.
Terus Kang Pipit jadi kehilangan fokus sama kerjaan.
Jamal ada di belakang semuanya.
Tapi kita belum punya bukti.
Kalau sudah ada bukti, nanti saya beresin.
Udah, ini aja.
Terima kasih, selamat siang, hati-hati di jalan.
Antrian selanjutnya silakan.
Selamat siang Ibu, ada yang bisa dibantu?
Uangnya sudah saya setor.
Kalau lapor polisi aja.
Kamu butuh surat keterangan buat ganti KTP sama kartu ATM.
Maaf ya, Johnny nggak bisa diandalkan.
Aku harus balik.
Iya, aku juga mau ke kantor polisi.
Ke dinas kesehatan.
Supaya ada nomor PIRT.
Pangan industri rumah tangga.
Terus Akang juga harus ke MUI.
Majelis Ulama Indonesia.
Cuma butuh waktu aja.
Kamu atur aja.
Mama nggak paham.
Kan udah Mus jelasin.
Masa masih nggak paham juga?
Yang barusan saya jelasin.
Kang Mus barusan jelasin apa?
Barusan Ceu Edo tidur.
Bos.
gue bawa dia petunjuk
Iya. Kenapa kalian gak produktif?
tak ada seharusnya kenapa looks kan
Kamu mah cuma ngomong aja.
Dari kemarin bilang mau nambah karyawan lagi.
Mana? Cuman satu, si Ujang.
Mana yang lain?
Nanti, Bos, saya cari.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Mau keluar. Kenapa malah bilang siap waktu bos nyuruh kita nyari anggota baru? Aku nggak berani. Payah. Emangnya kamu berani? Jawab. Kamu aja nggak berani, gimana aku? Apa-apaan ini?
Ya.
emangnya kamu berani
Aduh.
aku gak berani